Pus dalam sepatu bot. Di negeri yang sangat jauh, hiduplah seorang.
Tukang giling bersama tiga orang anaknya. Anak bungsunya, Markis, adalah kesayangannya. Tapi saat tukang
Penggiling itu meninggal, dia memberikan penggilingan.
Kepada anak sulungnya, seekor keledai kepada anak keduanya, dan seekor kucing.
Anak sulung menertawakan dan meninggalkan Markis sendirian. Dia merasa kecewa dan heran kenapa ayahnya memberikannya seekor kucing. Oh, Pus, apa yang harus aku lakukan?
Aku pun tidak bisa mencari makan untuk diriku.
Aku tidak mempunyai penggilingan ataupun seekor keledai.
Bagaimana aku hidup?
Lalu, sesuatu yang ajaib terjadi.
Yang membuat Markis terkejut.
Jangan khawatir, Tuan.
Pus, kau bisa bicara?
Seekor kucing berbicara padaku.
Oh, aku juga bisa melakukan hal lainnya, Tuan.
Berikanlah aku tas dan sepasang sepatu bot.
Dan akan kutunjukkan apa yang aku bisa.
Markis masih merasa terkejut dan bingung.
Bagaimana dia mendapatkan tas dan sepasang sepatu bot?
Tapi melihat seekor kucing yang berbicara.
Aku akan memberikanmu tas dan sepasang sepatu bot.
Markis mengambil uang yang dia punya.
Dan pergi ke toko sepatu.
Tukang sepatu terkejut mendengar permintaan.
Yang aneh itu.
Sepatu bot untuk kucingmu.
Lalu Pus pun mendapatkan sepatu bot.
Dan tas yang besar.
Sekarang, Pus, kau telah memiliki.
Apa yang kau minta? Apa yang akan kau lakukan?
Pertama, aku akan mencarikan.
Kita makan malam.
Pus pergi ke tempat yang dia tahu.
Ada kelinci yang bisa ditangkap.
Dia menyimpan beberapa wortel dan lettuce.
Ke dalam tas dan membiarkannya terbuka.
Dia pergi ke belakang pohon.
Lalu beberapa kelinci menemukan tas itu.
Dan masuk ke dalam tas untuk makan.
Pus melompat dari balik pohon.
Dan bergegas menutup tasnya.
Dia membawa kelinci itu kepada Markis.
Ini makan malam kita.
Bus, kau membawa kelinci?
Mereka memasak makan hangat.
Dan masih mempunyai cukup untuk hari esok.
Tapi keesokan harinya.
Pus tidak beristirahat.
Dia pergi lagi dan menangkap beberapa kelinci.
Menggunakan trik yang sama.
Dalam perjalanan pulangnya.
Dia memutuskan untuk mengunjungi istana raja.
Para penjaga di istana mencegahnya.
Biarkan aku masuk, Tuan.
Aku mempunyai hadiah untuk sang raja.
Aku yakin beliau tidak akan suka.
Seekor kucing memakai sepatu bot.
Hal seperti ini pasti ingin dilihat sang raja.
Mereka memperhatikan Puss.
Melewati pintu dan memasuki istana.
Dia menemui raja.
Ratu dan putri.
Dan bicara untuk mengejutkannya.
Namaku adalah Pus.
Aku milik tuanku Marquis dari Karabas.
Dan memberikan kelinci ini sebagai hadiah.
Mohon terimalah, Yang Mulia.
Oh, kucing yang ajaib.
Kami sangat senang kau ada di sini.
Terima kasih.
Beritahu tuanmu bahwa kami menerima hadiahnya.
Dan menghargai semuanya.
dan menghargai semuanya
Terima kasih, Yang Mulia.
Sang putri merasa terhibur.
Melihat kucing ajaib dengan sepatu botnya.
Kami akan memanggilmu Pus.
Dalam sepatu bot.
Frego, pastikan dia pergi.
Dengan perut yang kenyang ya.
Berikan dia susu terbaik dan krim yang kita punya.
Frego, pelayan sang raja.
Melakukan seperti yang dibilang.
Dan Pus menjilati semua krim.
Dan meninggalkan istana.
Pus kembali ke Markis.
Dan memberitahu apa yang terjadi.
Push dalam sepatu bot.
Hahaha, kau bertemu keluarga.
Raja, beritahu aku.
Seperti apa sang putri?
Oh, dia sangat cantik.
Seperti semangkuk susu dan krim.
Yang dia berikan padaku.
Suara yang manis dan hati yang baik.
Kau harus menikahinya.
Aku mungkin tua.
aku aku mungkin tuanmu
Tapi aku bukan seorang pangeran.
Seorang pangeran dengan istana yang besar yang akan menikahinya.
Pus tidak mengatakan apa pun.
Tapi setiap hari dia pergi ke istana.
Dan menghadiahkan satu atau dua kelinci kepada sang raja.
Berita menyebar tentang Pus dalam sepatu bot.
Kucing ajaib yang berburu untuk tuannya.
Dan membawa hadiah untuk sang raja.
Tidak jauh dari situ.
Hiduplah seorang raksasa di istana yang besar.
Dan dia sangat besar.
Tidak ada yang menghalangi jalannya.
Dan siapa yang melakukannya.
Tapi Pus cukup berani untuk mengunjunginya.
Dan mengetuk pintu istana.
Saat sang raksasa membuka pintu.
Dia tertawa melihat kucing di depannya.
Mengenakan sepasang sepatu bot.
Seekor kucing dalam sepatu boot.
Dan seekor kucing yang berbicara, Tuan.
Oh, dia berbicara.
Kau pasti bus dalam sepatu bot.
Yang aku dengar.
Dan kau, Tuan.
Adalah raksasa kuat dengan kekuatan hebat.
Semua orang takut.

yang aku dengar
dan kau tuan
adalah raksasa kuat dengan kekuatan hebat
Merasa senang mendengar ketenarannya.
Kau beruntung aku tidak makan kucing.
Pus masuk ke istana.
Dan raksasa yang senang heran kenapa dia.

Kau datang ke sini.
Aku ingin melihat kekuatan ajaibmu.

Aku mendengar kau dapat berubah menjadi hewan.
Apakah itu benar?
Tentu saja itu benar.
Bisakah kau tunjukkan padaku?
Aku akan senang melihatnya.
Sang raksasa berubah menjadi singa besar yang kuat.
Dia mengaum ke arah Puss yang malang.
Yang melompat ketakutan.
Baiklah, aku percaya kau.
Mohon berubah kembali ke wujudmu.
Sekarang kau percaya.
Ya.
Ya, aku percaya.
Bisakah kau berubah juga menjadi
Kau sangat besar.
Aku bisa berubah menjadi apa pun.
Dan dia berubah menjadi tikus kecil dalam sekejap.

Sudah menunggu hal ini.
Lalu menerkam dia dan melahapnya dengan cepat.

Itu makanan yang berat.
Dia keluar dari istana dengan kepala ke atas.
Segalanya seperti yang dia rencanakan.

Pus pulang ke tuannya.
Tidak ada kelinci hari ini?
Tuan, ayo kita mandi di sungai.
Sekarang? Iya, Tuan.
Markis merasa bingung.
Tapi mengikuti Puss.

Dia melepaskan pakaiannya dan memasuki sungai untuk mandi.
Dengan cepat Pus mengambil pakaiannya.
Dan menyembunyikannya di bawah batu.
Ada sebuah jalan di dekat situ di mana kereta raja lewat.

Tahu keluarga raja melewati jalan ini seminggu sekali.
Dia menunggu kereta itu untuk mendekat.
Dan mulai berteriak.
Kereta itu berhenti.
Dan sang raja mengetahui suara yang tidak asing lagi.
Bus.
Apa yang kau lakukan di sini?
Markis dari Karabas.
Dia sedang mandi di sungai.
Saat seseorang pergi mengambil pakaiannya.
Dan tuanku akan jatuh sakit.
Jika tidak ditolong.
Ambil pakaian terbaik kita.
Dan berikan kepada Markis dari Karabas.
Dan pastikan dia kering berpakaian.
Sang penjaga segera menuju ke sungai dengan pakaian kerajaan.
Dan lalu datanglah tuan dari Pus dalam sepatu bot ditemani sang penjaga.
Dia terlihat seperti pangeran dengan berpakaian seperti raja.
Sang putri mengintip dari kereta dan Markis melihat sang putri untuk pertama kalinya.
Oh, Marquis dari Karabas, dia pangeran yang tampan.
Sang putri, dia sangat cantik seperti yang kubayangkan.
Markis memalingkan pandangannya dan menunduk pada raja.
Terima kasih untuk kebaikan ini, Yang Mulia.
Tidak, terima kasih. Senang akhirnya dapat berjumpa dengan Marquis dari Karabas.
Kami menikmati hadiahmu setiap hari.
Kita harus berbincang, tapi sebelumnya biarkan kami mengantarmu pulang.
Pus yang menyaksikan semua ini tiba tiba berbicara pada raja.
Yang mulia, kami akan merasa terhormat untuk menyambutmu di istana tuanku.
Markis melihat ke arah Pus dengan terkejut.
Pus mengangguk, dan meskipun Markis bingung, dia memutuskan untuk percaya lagi pada Pus.
Iya, Yang Mulia, aku akan menyambutmu untuk makan malam bersama di istanaku.
Baiklah, mari pergi.
Markis masuk ke kereta dan Pus berlari bersama kereta mereka.
Mereka menuju ke tempat miliknya sang raksasa.
Rasa.
Sang raksasa mempunyai banyak petani yang bekerja di kebunnya.
Pus menemui petani itu dan memperingatinya.
Berhati-hatilah, sang raja mendekat.
Jika sang raja bertanya siapa yang punya tempat ini, kalian harus menjawab ini milik Markis dari Karabas.
Jika tidak, sang raja akan memenggal kalian.
Para petani ketakutan dan mereka menganggukkan kepala mereka dalam ketakutan.
Kereta sang raja kemudian melewati kebun ini.
Sang raja melihat para petani yang bekerja dan memanggil mereka.
Siapa yang mempunyai lahan ini?
Kepada siapa kalian bekerja?
Markis dari Karabas yang mulia.
Sang raja dan keluarganya terkesan.
Tuan dari Karabas, lahan yang sangat luas.
Terima kasih, Yang Mulia.
Saat kereta sampai di istana sang raksasa, Pus sudah siap untuk menyambut mereka.
Dia telah mengatur semuanya.
Sang raja, keluarganya, dan Markis turun dari keretanya dan kagum dengan istana.
Istana yang sangat indah.
Lalu Markis menyadari bahwa ini seharusnya adalah istananya.
Yang mulia, selamat datang di istana Karabasku.
Silahkan masuk dan makan bersama kami.
Hari itu, Markis dan Pus dalam sepatu bot menyambut keluarga kerajaan di atas meja besar yang dipenuhi dengan makanan yang lezat.
Pus mempunyai pelayan sang raksasa yang menyajikan makan malam yang lezat untuk semua orang.
Markis dan sang putri terus saling memandang.
Begitu juga dengan raja dan ratu.
Mereka tahu mereka telah menemukan pria yang tepat untuk putrinya.
Sang raja berbicara pada Markis dan mengatakan kata yang tidak disangka oleh Markis.
Tuan Markis, aku bertanya padamu sebagai seorang ayah, bukan sebagai raja.
Maukah kau menikahi putriku?
Yang mulia, itu suatu kehormatan untukku.
Markis dan sang putri segera menikah.
Dan seorang anak penggiling menjadi seorang pangeran.
Markis akhirnya bersyukur kepada ayahnya karena memberikan dia kucing.
Tikus dalam sepatu bot tidak perlu lagi berburu kelinci.
Dia tinggal bersama sang pangeran dan sang putri dan menikmati kehidupan kerajaan di istana.